Komisi Pemberantasan Korupsi KPK kembali menetapkan seorang hakim di lingkungan Mahkamah Agung.
Sebagai tersangka dugaan tindak pidana korupsi dalam pengurusan perkara.
Penetapan tersebut merupakan tindak lanjut tim KPK usai menetapkan 13 tersangka lainnya yang sebelumnya telah ditahan.
Ketua KPK Firly Bahuri pada Senin sore menjelaskan tersangka berinisial EW merupakan seorang hakim yustisial di Mahkamah Agung.
Ia ditetapkan sebagai tersangka dalam kasus dugaan suap untuk pengurusan perkara di MA.
Dalam kasus ini, EW diduga menerima suap 3,7 miliar rupiah yang diperoleh secara bertahap.
Untuk mempengaruhi isi putusan dalam salah satu perkara terkait kasus gugatan PKPU di lingkungan MA.
Firly mengatakan perkara yang menjerat EW merupakan pengembangan dari kasus.
Yang menjerat Hakim Agung nonaktif Sudrajat Dimyati dan Gazalba.
Saleh. Dalam rangka kepentingan penyidikan.
Maka tim penyidik hari ini melakukan penahanan terhadap tersangka EW selama 20 hari pertama.
Dimulai tanggal 19 Desember 2022 sampai dengan tanggal 7 Januari 2022.
Dilakukan penahanan di Rumah Tahanan Negara KPK pada Gedung Merah Putih.
Sebagai tanda jadi kesepakatan.
Pemberian sejumlah uang secara bertahap hingga mencapai lebih kurang 3,7 miliar kepada EW.
Yang menjabat hakim yustisial sekaligus panitera pengganti pada Mahkamah Agung RI.
Yang diterima melalui MH dan AB.